Kejahatan perbankan kini mulai bersalin rupa.
Tidak hanya pola tradisional, namun juga kini lebih kekinian dengan menggunakan kecanggihan teknologi.
Salah satunya adalah metode skimming yang memodifikasi teknologi untuk mencuri nomor PIN nasabah.
Lantas seperti apa sistem keamanan perbankan di tanah air?
Cukup amankah nasabah menabung di bank?
Waspada pembobol rekening bank. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Ketua Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI Tulus Abadi.
Mas Tulus, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kita mungkin yang paling update ada BRI, tapi sebelumnya kita juga dengar ada berbagai aduan yang lain.
Tapi khusus untuk kasus ini mungkin lebih spesifik saya bicara skimming, nanti kita akan perlebar sedikit.
Sebenarnya dari YLKI sendiri memandang skimming ini menjadi suatu yang selalu Anda terima sebagai aduan atau bagaimana?
Ya begini, kalau kita bicara pengaduan di LKI.
Pengaduan perbankan itu memang selama 5 tahun terakhir menduduki rating paling tinggi di LKI.
Memang bukan soal pembobolan yang paling tinggi, tapi bahwa keseluruhan dari apa yang diadukan konsumen adalah masalah perbankan itu menduduki rating tertinggi.
Dan terutama memang masalah kartu kredit, termasuk juga pembobolan kartu kredit dan juga pembobolan tabungan nasabah.
Ini menjadi satu kasus yang sebenarnya ini kasus lama, tapi memang.
Mengalami modernisasi terhadap upaya-upaya pembobolan itu yang saat ini memang bukan sekedar lewat ATM tapi sudah melalui IT, information dan teknologi terkait dengan masalah penggunaan software dan segala macam.
Yang saya kira ini harus diwaspadai bukan hanya oleh pihak perbankan tapi juga oleh kepolisian.
Bahkan ini kan bukan jaringan nasional tapi sudah multinasional.
Oke, multinasional Anda sebutkan artinya ada sindikasi di sana.
Sindikat itu sangat kuat.
Betul, bahkan kan.
Apa, sering konsumen kasus-kasus yang lama itu kan uangnya hilang dan dijebol di negara lain.
Uang nasabah Indonesia dijebol di Brazil atau di Meksiko yang sangat jauh, tetapi dia bisa melakukan itu tanpa dia harus datang ke Indonesia.
Kalau kebetulan tadi ada Bulgaria, Turki yang fisiknya ada di Indonesia itu satu case saja, tapi bahwa mereka bisa menjebol lewat sistem dari luar.
Karena ini sudah terkoneksi dengan.
Tapi sebagai nasabah bank misalnya saya.
Sesederhana itu sebenarnya.
Menurut Anda sudah cukup secure kah sistem keamanan perbankan?
Ya, sebenarnya ini jelas memukul rasa aman terhadap kita menyimpan uang di bank.
Ini terkait trust juga loh, Mas.
Trust dan apa ya, inti dari perbankan kan trust.
Walaupun pihak perbankan kan mengganti kan, tapi ini menimbulkan rasa tidak nyaman dan tidak aman.
Sekalipun tadi diganti.
Apalagi ini hari menabung nasional, kalau nabung aja nggak aman kan orang jadi nggak mau nabung.
Iya, makanya ini tantangan besar bagi perbankan Indonesia untuk membuat sistem.
Tim proteksi perbankan kepada nasabahnya yang lebih safe.
menurut anda sudahkah mereka melakukan hal itu kalau masih bisa diperbai
Upaya-upaya fisik mereka sudah melakukan.
Misalnya memberikan apa, kalau kita bicara di ATM itu ada alat alat tertentu yang sebenarnya dibuat oleh pihak perbankan dengan kasus yang terjadi.
Tapi kan itu hanya case kecil saja.
Yang lebih besar yang notabene sudah menggunakan sistem IT itu belum dilakukan.
Pihak perbankan belum mengedukasi konsumen secara masif untuk bagaimana menghindari upaya penjebolan itu.
Terutama lewat internet banking.
Jadi sekarang ini yang lebih berbahaya adalah di satu sisi ada kebutuhan yang sangat tinggi dengan teknologi yang saat ini dengan internet banking.
Banking, tapi ternyata security system baik dari security systemnya sendiri maupun perilaku nasabah belum mendukung untuk itu.
Jadi misalnya gini, kalau kita menggunakan.
Internet banking dengan sistem software yang tidak pernah diupdate itu berbahaya.
Jadi harus diupdate terus.
Sesederhana itu menurut Anda harusnya sosialisasi.
Kita memiliki data tentang kejahatan perbankan, memang ini lebih banyak sih sebarannya, kita lihat bersama.
Ini adalah kejahatan perbankan. Oke, terlalu banyak ya. Kita ringkas saja, misalnya ada pemberian kredit dengan dokumen fiktif, pencairan deposito.
Jadi beragam ya, ada pencurian uang kas nasabah Danamon.
Tahun 2012 misalnya ada 1.009 laporan kasus kejahatan perbankan.
Online selanjutnya masih ada?
Oke, ya masih ini yang terakhir adalah pada Oktober, bulan Oktober 237 nasabah BRI melaporkan kehilangan dana mereka.
Dan itu yang paling terkini meskipun ada beberapa bank yang lain mungkin.
Yang paling tragis adalah ketika pembobolan itu melibatkan orang dalam, dan itu sering terjadi.
Hampir selalu bahkan mungkin.
Bukan hampir selalu, tapi banyak kasus di mana melibatkan orang dalam sekalipun itu.

Mas Tulus, dengan adanya banyaknya, apalagi Anda mengatakan bahwa
Pengaduan itu paling banyak dari perbankan. YLKI sudah berbuat apa?
Ya, dalam beberapa kasus kita sudah melakukan pernah kerjasama dengan.
Dengan BI untuk membuat sistem yang baru termasuk gerakan Ayo Menabung yang tanpa bunga dan segala macam.
Kemudian dengan pihak perbankan kita pernah mengadakan bulan pengaduan itu.
Termasuk mendorong regulasi regulasi baru.
Tapi yang terpenting dari sini adalah harus ada political will dari pihak bank untuk.
Membuat sistem proteksi yang lebih canggih, yang tidak gampang dibobol, dan kemudian mengedukasi konsumen.
Jangan lupa karena salah satu titik lemah masalah ini selain masalah mungkin teknologi bisa diupdate, tapi perilaku itu yang.
Ya, misalnya tadi saya contohkan ketika dia menggunakan internet banking tapi softwarenya palsu.
Ya, palsu lah katakanlah, itu juga memicu itu.
Baik, kita ke slide, kita masih punya plasma satu saja mungkin kita lihat selanjutnya.
Ini adalah sebaran ketingkat kejahatan perbankan di dunia dan kita lihat Indonesia itu juga berkontribusi cukup signifikan ternyata, Mas Tulus.
Nomor satu kita lihat adalah Meksiko, nomor dua adalah Brazil, nomor tiga adalah Amerika Serikat, India, dan Australia.
Sebenarnya kalau kita menggunakan peta ini, sindikasi kejahatan perbankan sudah bisa kita petakan dengan begitu gampang.
Ke mana mereka sesungguhnya?
Ya, sebenarnya kan saat ini sedang ada pertemuan Interpol.

Saya kira menjadi agenda mestinya ya untuk masalah kejahatan perbankan.
kejahatan perbankan ini
Ya, karena saat ini kejahatan yang berbasis digital itu menjadi marak, bukan hanya di perbankan tapi sektor-sektor lain.
Nah, ini saya kira harus dianggap sebagai kejahatan yang serius karena bukan dilakukan secara individu tapi sudah melibatkan pihak multinasional, pihak mafia internasional.
Mafia internasional harusnya kita berani untuk memutus.

Terima kasih Mas Tulus Abadi, Ketua YLKI sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.